Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami warga negara Indonesia yang juga menjadi host TV di Amerika Serikat, Oliver Pras.
Selamat siang waktu Indonesia, Oliver Pras.
Anda turut serta melakukan aksi Rally Against Hate di Columbus, New York.
Bisa diceritakan awal tercetusnya ide tersebut?
Halo, apa kabar? Selamat pagi dari kota New York.
Kemarin saya salah satu organizer, one of the organizers untuk Rally Against Hate, Rally Against AAPI.
It was a rally that drew 10.000 orang lebih, more than 10,000 people came to Chinatown, datang ke Chinatown di kota New York.
Supaya kita bisa create awareness, raise awareness against the violence, the bigotry, the racism, and hatred against the Asian American community. So we brought
Dozens of speakers.
Beberapa orang ngobrol tentang issues dealing with race and identity onto the stage, and they
Spoke to thousands of people, and we brought in politicians, including Senate Majority Leader Chuck Schumer.
Dan juga presidential candidate Andrew Yang, who's now going for the mayoral seat of the city of New York.
Dan kita juga pilih area Chinatown.
Karena kita mau empower dan juga tolong area Chinatown supaya mereka bisa dapat bisnis.
Karena area Chinatown there isn't much business, as much business because of COVID-19.
Aspirasi apa yang disampaikan dari 10.000 orang yang berkumpul di Chinatown waktu itu?
Well, we wanted to share and empower dan juga educate our.
API friends and allies.
Dan juga orang POC lain supaya mereka ngerti orang Asia kayak kita sekarang sakit kan.
Dan kita mau mereka tolongin kita, mau.
Want people to support us and understand us.
Because what we're going through, not just the past year, but in general, has been very difficult. Setahun.
Udah setahun kita di pandemi COVID-19.
Dan banyak orang they blame orang Asia karena.
Apa-apa kalau orang Tionghoa, Jepang, Korea, atau Indonesia.
Kalau orang bule di Amerika, mereka.
They blame in general.
So we're trying to spread awareness through love and compassion.
Pakai cinta, pakai compassion.
Kita nggak mau orang marah, kita nggak mau berantem sama orang lain.
We just want to spread awareness and love to the community.
Oke, berarti di sana ada blaming ya atau menyalahkan.
Begitu ya, oleh karena Asia itu kemudian terjadilah pandemi.
Yang kemudian menyerang di seluruh dunia COVID-19 ini.
Dan di situlah para demonstran kemarin melakukan aksinya dengan penuh cinta.
Begitu ya, untuk menyuarakan aksi protes kepada mereka.
Yang melakukan kekerasan terhadap warga Asia yang ada di sana.
Nah, Oliver, lalu kemudian apakah sudah ada tanggapan dari pemerintah kota New York sendiri?
Not that I'm aware of.
Tapi Arab semua.
Mainstream media Amerika datang.
CNN, CBS, NBC semua datang ke acara kita.
Dan beberapa politicians datang.
Juga. So we are open to hear.
What the mayor's office or the governor's
Regards to how we can rectify the situation for Asian Americans.
But for any response, I have not personally heard anything from the government.
Oke, termasuk juga dari Presiden Joe Biden.
Nothing from Joe Biden, but he has gone on.
pembalasan orang asia amerika sebagai kejahatan
And it's good because the president, dia presiden kan.
So semua orang.
They look up to.
Him. So for him to say that.
Asian Americans are important and valued.
It's very calming for.
Orang Asia like myself.
Oliver, since when you living in United States?
Saya lahir dan besar di sini.
Di kota New York.
And from your experience, have
You experienced the violence in Asia?
That come to.
You or it may happen to.
Iya.
Dua kali sebenarnya.
Dua kali saya naik kereta subway di kota New York.
Dan saya duduk sendiri, saya pakai masker, saya pakai topi.
Supaya kamu cuma bisa lihat mataku.
Orang datang ke diri sebelah saya.
Dan dia teriak, "China virus, Kung flu, pulang ke China."
Dan saya.
Saya cuekin dia.
I walked away.
Itu bikin aku sakit.
Hati kan.
Dan saya masih muda.
Right? So I'll be okay.
Tapi banyak orang lagi sakitin.
Dan trying to mess.
yang terlalu jahatkan orang tua kita
Yang selalu jahatin orang tua kita.
Oma dan opa.
Mereka banyak orang jahatin mereka.
Itu kurang ajar.
Tapi responsnya Oliver sendiri saat itu seperti apa?
Respons saya sakit.
Karena di dalam hatiku saya juga.
Saya orang Indonesia, iya.
Tapi saya juga orang Amerika.
Saya harus pulang ke negara lain.
Like Americans.
Too. Dan ya, it
America is supposed to be the symbol.
Freedom. What to do.
Don't feel free.
Sometimes. Sebenarnya.
Saya naik kereta sekarang.
Kalau aku keluar.
Saya selalu going over my left and right shoulder.
Karena saya takut.
Nggak tahu.
Orang dorong dorong saya di depan kereta.
Saya juga ikut orang tua saya.
Gimana kalau orang jahatin mereka?
And I can't do anything about
Satu tahun.
3.800, 3,800 reported hate crimes against Asians.
That's 800%.
Increase in hate crimes.
Dan juga itu cuma.
3.800.
That's what's reported, right? So that is.
What's been reported polisi.
Instances, it goes unreported.
Secara tidak langsung ya.
Kekerasan yang terjadi di Amerika Serikat terhadap warga Asia yang ada di sana ini.
Secara tidak langsung sudah membuat ketakutan.
Untuk warga Asia.
Keturunan Asia yang berada di Amerika Serikat.
Kalau tadi sudah dilakukan protes begitu ya.
Walaupun dilakukan.
Tidak berdasarkan kekerasan.
Tapi juga disampaikan dengan penuh cinta kasih.
Begitu menyuarakan pendapat.
Kira apa lagi yang bisa dilakukan ke depannya?
Untuk menghentikan kekerasan.
Terhadap warga keturunan Asia.
Di Amerika Serikat.
Need to do yang lebih penting.

Kita harus mengerti, kita harus.
Have an open conversation.
Open mind dan.
Open our hearts.
Karena banyak orang yang rasis.
Ke kita, mereka nggak ngerti juga.
Saya juga mau marahin sama orang lain.
Yang perhatiin saya.
Tapi sebenarnya lebih enak.
Kalau I come from a place of peace.
Pasti mereka nggak ngerti.
Kalau saya bisa dudukin mereka, be like,
Hey guys, what you say hurts.
Ini bikin saya nggak enak.
Ini, ini. Talk to them.
In a calm way to educate our friends.
Juga kita harus educate.
Kecil kita, our future generations.
Karena they teach apa
Yang anak kecil.
Belajar. Whatever.
They learn, that's what.
They're gonna grow.
Up believing and practicing.
So it's very important that we teach our children.
Behave and how to and.
The Asian Americans.
And how we're feeling and certain words to.
Say or not. I think it's very important to just teach the future generation.
Betul, betul sekali akan diajak.
Berkomunikasi begitu ya, sebaiknya warga.
Yang ada di Amerika Serikat dan juga kepada
Warga keturunan Asia. Baik.
Kita harapkan semoga protes.
Anti kekerasan terhadap warga keturunan.
Asia ini bisa didengarkan oleh masyarakat.
Dan juga pemerintah pusat.
Setempat ya agar mendapatkan solusi.
Secepatnya. Terima kasih.
Oliver Pras sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia News Hour hari ini.